Kalau gitu sekarang juga mereka berdua kita bawa ke kantor polisi.
Pak, kalau bus ke Surabaya yang mana ya?
Untuk yang tujuan.
Mau ngejebak gua.
Ini namanya senjata makan tuan.
Disuruh noh Abang Muklis.
Gua bawa dua nih.
Aku opek balik gua.
Tunggu di siko yo.
Ambo kayaknya harus turun tangan.
Iya, Mong. Bismillah, Mong.
Doakan Ambo dalam berjuang, ya.
Lu? Hah? Tunggu Ambo ya. Pak Muklis. Ya. Aduh.
Lagi tuh. Ada dua nih. Ah, beri.
Woi. Bang, lah kabur. Aduh.
Lang, sepertinya bisnya sudah terlalu jauh, Lang. Aksan kita balik. Gak, Mat. Gua tetep mau ketemu sama Kiai Salim sama Sarah. Gua mau bawa mereka pulang.
Semoga aku bisa beradaptasi dengan teman-teman dan lingkungan aku yang baru nanti di Surabaya.
Loh. Hanafi, Wawan, kok kalian di sini?
Pak Kiai, Sarah, aku mohon kamu jangan pergi ke Surabaya ya.
Soalnya anak-anak Kunanta nggak rela kamu pergi, Sar.
Ada apa, Pak Muklis?
Coba Pak Mulis ambil nafas dulu.
Terus berbicara pada saat yang sudah siap.
Ayo sobluk Pak Ustadz, ditangkap.
Berani-beraninya megang-megang.
Mbok kira aku ini cewek apaan?
Kurang ajar kamu ya.
Pak, tambahin, Pok.
Gak usah berharap yang terlalu banyak, Ma.
Akan dipenjara.
Elang sudah keluar dari penjara, Pak.
Mama minta maaf karena belum cerita ke Papa.
Kalau Elang sekarang sudah keluar dari penjara.
Dan mama yang ngeluarin orang dari penjara.
Jadi, Mama ngebela anak yang jelas-jelas melakukan tindakan kriminal.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Elang itu nggak bersalah, Pak.
Elang itu mengambil yang memang sudah menjadi haknya.
Perhiasan itu kan warisan dari kakeknya, bukan punya papa.
Jadi sekarang mau berani menantang Papa.
Oke, kalau begitu.
Sekarang lebih baik.
Eh, kal, kal, kal.
Situ, Bu.
Saya akan taruh ini ke badan abang.
Nyampe abang bengkak bengkak.
Jangan, jangan, jangan, Bang.
Apakah abang benar yang bakar pesantren?
Aduh, ulet lagi.
Aku sama Abi tadi itu udah pamit sama anak-anak di Kunanta.
Dan mereka udah ikhlas kok.
Kita pergi dari sana.
Kita udah datang. Hati-hati Pak Kiai. Sar. Oh iya, makasih. Hati-hati Pak Kiai. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarah, hati-hati.
Maksudnya ditangkap gimana ini?
Ndak usah lah banyak tanya dulu.
Pak Ustadz, sebelum pulang.
Saya minta tolong untuk bantu.
selamat jalan anak anak
Ini Haikal Ismail ini.
Ini penjahatnya ini.
Ini kalian yang tangkap ini?
Sebenarnya bukan kita, Ustadz, yang nangkep, Ustadz.
Kartika dan Posisi.
Wih, positif.
Pak Ustadz, ternyata mereka ini udah ngaku.
Kalau mereka itu.
Suruhan bapaknya Elang.
Buat bakar pesantren kemarin, Pak Ustadz.
Kalau gitu sekarang juga.
Mereka berdua kita bawa ke kantor polisi.
Kalau bus ke Surabaya yang mana ya?
Untuk yang tujuan Surabaya.
Udah 10 menit yang lalu berangkat.
Yaudah, makasih ya, Pak.
Lang, qadar Allah, ini sudah kehendak Allah kita tidak bisa bertemu dengan Ukti Sarah.
Dia sudah dalam perjalanan.
Gue tetap harus ketemu sama dia.
Kita ini lagi mau mengejar bis, bukan mengejar onta.
Bagaimana cara mendapatkannya?
kita pakai motor ya bisa lah